Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku siap bekerja menyelesaikan program 100 hari pertamanya.
Lebih dari 20 program yang diusulkan tim optimasi dan sinkronisasi satu persatu akan mulai direalisasikan.
Salah satunya program kemanusiaan Jabar Quick Response yang rencananya akan diluncurkan Senin ini.
Tim optimasi dan sinkronisasi yang dibentuk pasangan gubernur dan wakil gubernur terpilih Ridwan Kamil.
Dan UU Ruzhanul Ulum sudah berakhir masa kerjanya.
Tim yang dipimpin Eri Riana ini akhir pekan kemarin secara resmi dibubarkan oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Menurut Emil, tim yang bekerja untuk menyerap aspirasi warga Jawa Barat ini menghasilkan 700 lebih program.
Yang akan direalisasikannya dalam waktu 5 tahun ke depan.
Selain itu, tim yang berisi sejumlah akademisi dan politisi ini juga sudah memberikan usulan berupa 24 agenda kerja.
Dalam 100 hari kepemimpinan Ridwan Kamil Uu Ruzhanul Ulum.
Di antaranya program Satu Desa Satu Perusahaan, Layak Terawat, Pelayanan Publik, Smart City, dan yang akan diluncurkan Senin besok.
Yakni program Jabar Quick Response atau program kemanusiaan.
Kemudian layan rawat, pelayanan publik yang Smart City juga kita mulai. Jadi jumlahnya ada, kalau di usulan ini ada 24 program 100 hari lah kira-kira. 20-an program 100 hari yang akan berakhir di akhir Desember itu akan kita rilis satu-satu.
Emil menambahkan bahwa program-program tersebut tidak akan semuanya mampu dibiayai oleh APBD Jawa Barat.
Oleh karenanya, ia juga akan membentuk sejumlah tim yang nantinya akan membantu mencarikan dana baik dari pusat.
Dari umat maupun dari perusahaan, seperti yang dilakukannya saat membangun Kota Bandung dahulu.
Ruli Rohimat, Bandung.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.